re sampai kapan kita akan terus lari lari seperti ini
Tahu tempat itu juga Maya kok ke Teh Dewi. Mas Satria mau lagi ya? Maya suapin. Ini Mas. Enggak, Mai. Aku udah nggak selera. Mas, Maya kan belinya susah. Mas Satria kalau nggak mau makan semua nggak apa-apa, nggak usah dihabisin nggak apa-apa, tapi makannya Mas ya, dikit aja Mas. Mai, aku kan bilang udah nggak mau, nggak mau ya nggak mau. Kamu jangan maksa dong. Lebih baik sekarang kamu pulang aja. Kamu bawa juga barang Roninya ya. Tujuan aku ke sini kan untuk menghibur Mas Satria. Maya tahu kok, Mas Satria pasti lagi sedih kan? Aku nggak perlu dihibur, Mai. Dan kamu nggak perlu menghibur aku. Yang bisa ngibur
Aku itu cuma Dewi. Dan sekarang Dewi udah jadi milik Andre. Dan satu hal yang perlu kamu tahu, sampai kapan pun kamu tidak pernah bisa menggantikan Dewi di hati.
Aku sekarang daripada kamu tambah sakit, lebih baik kamu pulang. Kamu pulang aja, Mai. Ya. Tolong, aku mohon sama kamu, kamu pulang sekarang. Dre, sampai kapan kita akan terus lari-lari seperti ini? Sampai kapan kita akan terus membohongi semua orang? Aku juga nggak tahu, Wi. Aku nggak tahu.
Tapi aku akan berusaha untuk cari jalan keluarnya, Wi.
Nanti pelan-pelan aku coba yakinin Mama.
Dan setelah itu, aku pelan-pelan yakinin ibu kamu sendiri.
Kamu yang sabar ya.
Pasti ada jalan keluarnya.
Lila, aku mau bilang terima kasih sama kamu.
Karena kamu udah nolongin Dewi dan juga aku.
Mungkin kalau nggak ada kamu di sana, aku pasti dimarahin sama mama.
Jadi kalian benar-benar udah jadian?
Andre, sekali lagi aku mau tegasin sama kamu.
aku benar benar mau berterima kasih
Gak ada harapan lagi untuk sama kamu, kan?
Hanya untuk Dewi.
Kalau gitu aku nggak ada alasan untuk nggak nolongin kamu kan, Ri?
Jadi kamu gak perlu terima kasih sama aku.
Tapi aku akan tetap bilang terima kasih.
terima kasih sama kamu
Dan aku tetap sayang sama kamu, Lila.
Lila.
Jadi Ibu Halimah udah curiga kalau kita saling dekat.
Mai, saya benar-benar mohon kamu jangan pernah bilang kalau kita dekat, Mai.
Kalau dia tahu.
Dia pasti akan marah besar dan dia pasti akan ngejauhin saya dari kamu, Mai.
Pak, Maya nggak ngerti.
Sebenarnya Bapak ada masalah apa sih sama Ibu?
Agak rumit masalahnya dan saya nggak mungkin jelasin di sini, Mai.
Tapi kamu harus tahu.
Permintaan saya ini.
Adalah jalan yang terbaik, Mai.
Kamu tahu kan bagaimana keras kepalanya Ibu Halimah?
Kamu tahu kan gimana kalau dia udah punya mau, nggak ada yang bisa ngalangin.
Beruntung kamu gak nurun sifatnya ke Ibu Halimah.
Jangan-jangan Pak Jimmy berpikir kalau aku ini Dewi.
Anak ibu yang sebenarnya.
Mai, Maya, kamu udah selesai jualan jamunya?
Maaf Pak, saya pulang dulu ya.
Mai, kok cepet-cepet pulang, ada apa?
Nggak enak, Pak, mungkin ibu udah nunggu di rumah.
Kok sikap Maya tiba-tiba berubah?